Ditunjuk menjadi presidensi konferensi tingkat tinggi G20 tentunya menjadi momentum bersejarah bagi Indonesia.
Kesempatan serupa kemungkinan besar baru dapat terulang sekitar 20 tahun ke depan.
Berbagai kekhawatiran atas tidak tercapainya kesepakatan dalam KTT G20 menguat.
Lantaran memanasnya kondisi geopolitik global karena perang Rusia dan Ukraina.
Pertanyaannya, apakah KTT G20 kali ini akan menghasilkan kesepakatan bersama?
Kita akan membahasnya malam ini bersama Prof. Hikmahanto Juwana, pengamat hubungan internasional.
Selamat malam, Prof.
Selamat malam, sehat ya.
Alhamdulillah. Prof, sejauh ini Prof melihat bagaimana? Apakah Indonesia sebagai presidensi G20 ini sudah bisa menjembatani permasalahan global?
Termasuk tadi dikatakan presiden.
Kita sekarang sedang menghadapi krisis ekonomi, energi, kesehatan, pangan.
Dan juga termasuk soal konflik.
Antara negara Rusia dan Ukraina.
Tadi kita juga menyaksikan, Prof, pernyataan Presiden bahwa kita harus hentikan perang.
Anda melihatnya bagaimana?
Pertama begini ya, kita masih belum melihat hasil dari apa yang disampaikan oleh para pemimpin yang mengikuti KTT.
Tetapi kita sudah melihat bagaimana Bapak Presiden.
Menyampaikan dalam pidato pembukaannya.
Bahwa perang ini harus diakhiri.
Dan saya setuju itu karena tanpa perang ini diakhiri tidak mungkin pertumbuhan perekonomian dunia itu.
Nah, oleh karena itu Bapak Presiden.
Himbau kepada negara kepala pemerintahan dari G20.
Bahwa ini merupakan tanggung jawab bersama.
Tanggung jawab hanya terhadap mereka.
Tetapi tanggung jawab terhadap warga.
Dunia.
Nah, oleh karena itu.
Bapak Presiden menginginkan agar itu berakhir.
Kedua, juga menyampaikan bahwa jangan sampai ada yang merasa menang atau merasa kalah.
Nah, oleh karena itu, perang yang harus segera diakhiri ini.
Jangan sampai menurut saya dalam pandangan Bapak Presiden.
Meng.
Menghilangkan muka dari salah satu.
menghilangkan muka dari salah satu negara

Dalam konteks inilah mungkin nantinya setelah KTT ini.
Tentu pemimpin akan membuat komunike.
Nah, komunike ini sedang dibahas.
Dan pasti adalah di dalam komunike ini.
Harus ada kenyamanan dari kepala pemerintahan dan kepala negara.
Termasuk tentunya Rusia.
Dugaan saya yang menjadi alot itu karena.
ada isu masalah perang
Ada isu masalah perang.
Dan mungkin negara Amerika, Perancis, dan lain sebagainya.
Masih menganggap bahwa ini merupakan aneksasi yang dilakukan oleh Rusia.
Atau agresi yang dilakukan oleh Rusia.
Dan ini yang tentu tidak akan diterima oleh delegasi Rusia.
Kalau Bapak Presiden saya sangat setuju.
Beliau tidak menyebut ini salah siapa dan sebagainya.
Tapi beliau minta perang dihentikan.
Dan itu sesuai dengan pasal 2 ayat 3 Piagam PBB.
Yang mengatakan bahwa antar negara.
Kalau mereka ada sengketa.
Sedemikian rupa sehingga tidak membahayakan perdamaian dan keamanan internasional.
Jadi ini yang juga disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwa sebagai negara yang bertanggung jawab.
Kita harus bersesuai dengan dari Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Oke, sebelum kita bahas ke komunike, Prof.
Kalau kemudian kita melihat apa yang terjadi hari ini.
Apa saja yang Anda temukan?
Poin-poin penting yang Anda temukan dalam G20 hari ini.
Untuk kemudian menjadi modal dalam pembahasan besok?
Ya, ini yang saya masih belum lihat ya.
Karena belum dibuka secara apa namanya, secara terbuka lah gitu ya.
Oleh siapa pun yang terlibat dalam G20.
Apa saja yang dibicarakan dan apa yang sudah dicapai.
Saya sendiri karena ada di Jakarta, saya tidak di Bali.
Dan saya tidak punya informasi mengenai apa yang sudah dibicarakan.
Tetapi yang saya lihat sejak kemarin ada pertemuan bilateral.
Yang paling penting adalah pertemuan antara Presiden Amerika Serikat dengan Presiden China.
Kita tidak lama ada persaingan antar dua negara besar ini.
Dan kita berharap bahwa dengan pertemuan bilateral kemarin.
Maka tensi akan meningkat.
Lalu saya tahu bahwa Bapak Presiden.
Sudah membuka dengan pidato yang sangat sekali.
Di mana sudah memberikan semacam awareness.
Bahwa yang penting itu adalah kita semua menjalankan tanggung jawab kita.
Dan kemudian kita akan mulai dengan positif seperti itu.
Oke, karena Anda sudah mention begitu ya.
Soal pertemuan bilateral antara Joe Biden dan Xi Jinping begitu, Prof.
Anda melihatnya bagaimana?
Pertemuan bilateral yang kemarin terjadi ini sejauh mana ini akan kemudian mempengaruhi situasi geopolitik saat ini?
Ini akan berdampak positif ya.
Karena kedua pemimpin sudah sepakat bahwa mereka akan mengintensifikasi komunikasi di antara mereka.
Bahkan di level mereka.
Presiden Amerika Serikat.
Sudah minta kepada di luar negerinya untuk datang ke Beijing.
Dan dengan mitranya.
Kemudian membicarakan masalah-masalah.
Yang mungkin selama ini.
Karena mereka melalui media massa.
Ataupun masukan masukan dari birokrasinya.
Bukannya justru membuat cair.
Tetapi justru menjadi ketegangan antar negara.
Dengan kesepakatan ini.
Mungkin akan menurunkan ketegangan itu.
Mereka sudah bersepakat bahwa tidak akan lagi ada dingin.
Dan mereka akan bekerja sama.
Konteks membuat dunia yang terutama dari segi perekonomian.
Baik, kalau bicara kesepakatan ini Prof.
Yang paling kemudian ditunggu adalah yang sempat tadi Anda mention adalah Leaders Communique.
Atau kesepakatan bersama.
Tapi kemudian dibayang bayangi bahwa pertemuan itu tidak akan menghasilkan leaders communique ini.
Nah, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau kemudian nanti tidak ada hasil kesepakatan alias leaders communique.
Begini, yang pasti adalah agenda yang diusulkan oleh Indonesia.
Kemudian dibahas oleh banyak negara itu kan sudah dilakukan.
Sejak Indonesia tahun kemarin mendapatkan presidensi dari Ali.
Dan kita sudah bekerja selama satu tahun ini.
Nah, dalam konteks seperti itu sebenarnya sudah banyak kesepakatan yang sudah bisa dijalankan.
Sehingga sekarang masalahnya adalah ke depan.
Kepala pemerintahan dan ini kan membuat leaders declaration atau communique.
Yang intinya adalah.
Mana mereka akan menyikapi apa yang terjadi dan ke depan itu seperti apa.
Nah, menyikapi apa yang terjadi ini yang memang akan menjadi sesuatu yang sulit.
Karena adanya perang dan ini salah-salahan lah antara Amerika Serikat dengan Ukraina.
Nah, oleh karena itu saya memang sekarang ini sedang dirumuskan.
Bagaimana kata dan kalimat yang bisa diterima oleh negara di antara G20 itu.
Karena harus ada konsensus.
Nah, kalau misalnya itu sudah bisa dilakukan.
Nah, barulah itu yang akan disampaikan.
Tapi kalaupun tidak,
Karena ini bukan juga dokumen hukum.
Tidak ada sesuatu yang mengikat.
Maka juga tidak masalah.
Baiklah, terlepas kemudian dari Leaders Communique ini.
Prof, Presiden Jokowi mengatakan bahwa KTT G20 ini tidak boleh gagal dan harus berhasil.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa menilai kesuksesan KTT G20 ini?
Yang pasti semua agenda yang diusulkan Indonesia sudah dibahas.
Dan kita kan mengusung.
Yaitu mengenai masalah arsitektur kesehatan.
Bahkan sudah ada pandemic fund.
Lalu kemudian isu tentang transisi energi.
Dan kemudian yang terakhir adalah digitalisasi terhadap ekonomi.
Itu semua sudah dibahas.
Sudah dapat apresiasi.
Bahkan sudah ada yang dijalankan ya.
Jadi itu sudah berhasil.
Bapak Presiden juga tahu bahwa.
Kalau perang tidak dihentikan,
Maka ini tidak akan membuat pertumbuhan perekonomian dunia meningkat.
Oleh karena itu Bapak Presiden sejak awal sudah mengundang Presiden Zelensky.
Bapak Presiden sudah datang ke pertemuan G7 di Jerman.
Secara pribadi menyampaikan undangan.
Dan semua anggota G7 hadir di Indonesia.
Lalu kemudian Bapak Presiden ke Ukraina dan ke Rusia.
Meskipun sudah disampaikan undangan secara pribadi.
Tapi tidak hadir.
Nah, bahkan Bapak Presiden sudah menelpon satu persatu.
Untuk memastikan kehadiran mereka.
Memang di luar kendali Bapak Presiden bahwa Presiden Rusia tidak hadir.
Seandainya Presiden Rusia hadir,
Maka yang kita harapkan adanya bilateral meeting.
Antara Presiden Rusia dengan Presiden Biden.
Sebagaimana dan Xi Jinping dengan Presiden Biden.
Nah, sayangnya ini yang tidak terjadi.
Tapi lepas dari itu.
Tadi di pertemuan, kalau saya tidak salah.
Menteri Luar Negeri Rusia melakukan walkout.
Delegasi dari Ukraina melakukan pidato dan lain sebagainya.
Jadi mengindikasikan bahwa mungkin saja.
Negara-negara ini capek perang dan mereka perlu untuk keluar.
Bagaimana keluarnya bisa menyelamatkan dari negara-negara ini.
Dan tentunya pemerintahan dari masing-masing negara.
Baik, kita akan tunggu konkretnya pada hari terakhir besok.
Kalau begitu, Prof. Hikmahanto Juwana, pengamat hubungan internasional.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, terima kasih.